Minggu pagi, Jalan Medan Merdeka Barat dipenuhi sekitar 5.000 demonstran.
Yang terdiri atas Ormas se-DKI Jakarta untuk berunjuk rasa menolak Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Maju dalam pemilihan Gubernur DKI 2017.
Demo yang berlangsung sejak Minggu pagi di depan Bundaran Patung Kuda, Monumen Nasional Jakarta itu berlangsung kondusif.
Para pendemo meliputi berbagai ormas se-DKI.
Mereka menuntut agar Ahok tidak maju dalam Pilgub DKI 2017.
Karena sikapnya yang tidak manusiawi sebagai kepala daerah dan tidak sejalan dengan pemikiran warga.
Mereka juga menargetkan mengumpulkan 3 juta KTP untuk menolak pencalonan Ahok sebagai gubernur DKI.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Mutia Wiro Sastro di kawasan Monas, Jakarta.
Mutia, seperti apa jalannya unjuk rasa Aliansi Peduli Umat dan Bangsa yang menolak Ahok?
mereka juga menargetkan mengumpulkan tiga juta ktp untuk menolak pencalonan ahok sebagai gubernur dki dua ribu tujuh belas
mereka juga menargetkan mengumpulkan tiga juta ktp untuk menolak pencalonan ahok
Para warga yang berada di Rawajati Kalibata terkenal ricuh begitu, dan ketika pasca penggusuran didatangi oleh teman-teman dari Forum RT RW DKI Jakarta, mereka memberitahukan bahwa mereka tidak boleh memberikan bantuan apa pun dari Satpol PP dan dihalangi begitu ketika ingin memberikan bantuan berupa makanan dan sebagainya. Ini mengenai bahwa pemikiran bahwa Ahok ini adalah gubernur yang tidak manusiawi, itu satu. Lalu yang kedua adalah di sini isu-isu sosial pun juga bukan itu saja.